Gak perlu pergi ke tempat orang lain.
Mang Pipit mau? Justru itu masalahnya.
Padahal buka warung di rumah kan enak.
Nggak harus tiap hari pergi.
Mau belanja buat isi warung juga.
Nggak harus keluar rumah.
Terus nanti barangnya dikirim.
Tapi itu baru wacana, baru rencana.
nggak perlu keluar rumah
nggak perlu keluar rumah
nggak perlu keluar rumah
Aku pelajari lebih jauh.
Berapa besar investasinya?
Abah ada di rumah.
Pergi ke mana?
Masa iya jawab pertanyaan tempat ibadah umat Islam aja salah?
Ini orang baru.
Kamu udah jelasin?
Pekerjaan sama risikonya.
Apa bedanya dengan yang kemarin kita buang?
Masa gedung ini gak ada yang punya?
Dulu di depan ada tulisan.
Dijual, hubungi nomor sekian.
Tapi sampai sekarang masih belum laku.
Tulisannya juga udah nggak ada.
Yang punya juga nggak ngurus, nggak pernah nengok.
Anggap aja ini punya.
Nanti saya cari lagi.
Selamat pagi menjelang siang.
Selamat pagi menjelang siang, Bos.
Biar suasana lebih santai dan akrab.
Kamu kan kemarin masuk kerja.
Pak Junaidi kemarin gak.
jangan lupa subscribe channel ini